PT Kereta Api Cepat Indonesia China atau KCIC menegaskan pihaknya akan tetap mengoperasikan kereta cepat pada Agustus 2022.
Masa pengenalan akan dilakukan hingga September, sementara operasi secara komersial pada Oktober.
Pernyataan ini sekaligus membantah pemberitaan salah satu media asing yang menyatakan waktu operasional kereta cepat akan molor hingga 2025.
Sebelumnya, kantor berita Reuters melaporkan waktu operasional kereta cepat bakal mundur hingga 2025.
Kementerian Perhubungan dan tiga konsultan dikabarkan menolak rencana KCIC yang bakal melakukan operasi di Agustus mendatang.
Menurut Monti, uji coba dengan peningkatan kecepatan secara bertahap terus dilakukan untuk memastikan kesiapan operasional.
Saat ini kecepatan kereta masih di 220 km per jam.
Diharapkan kecepatan maksimal 385 km.
Per jam bisa dicapai pada Juli mendatang.
kementerian perhubungan dan tiga konsultan dikabarkan menolak rencana kcic yang bakal melakukan operasional

Terus bersama-sama koordinasi dengan.
Kementerian Perhubungan di mana agar KCJB ini dapat beroperasi sesuai ketentuan. Jadi Agustus tetap bisa beroperasi dan sampai.
September dan dilanjutkan dengan Oktober diharapkan beroperasi secara normal. Gitu. Jadi Agustus September itu masa pengenalan.